Setelah sukses menjadi tuan rumah Asian Games 2018.
Kini Indonesia khususnya Jakarta tengah bersiap menyelenggarakan.
Pesta olahraga yang lain, yaitu Asian Para Games 2018.
Dan pada informasi berikut ini kita akan berkenalan dengan logo dan maskot Asian Para Games 2018.
Begitulah pesan yang diungkapkan di akun YouTube Asian Games 2018.
Saatnya move on ke Asian Para Games 2018.
Pelaksanaan Asian Games 2018 pun diapresiasi oleh Google Indonesia.
Akun YouTube-nya, Google Indonesia merilis lagu Sayonara Asian Games 2018.
Uniknya, lagu tersebut dibuat dari rangkaian suara yang diciptakan oleh aplikasi Google Translate.
Kini Indonesia harus bersiap menyambut ajang olahraga Asian Para Games 2018.
Ajang olahraga multi event untuk para atlet dengan keterbatasan fisik.
Inapgok sebagai penyelenggara telah merilis logo dan maskot Asian Para Games 2018.
Logo Asian Para Games tidak berbeda jauh dengan Asian Games.
Bentuk oval menggambarkan Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sementara warna-warni menggambarkan harmonisasi dan keseimbangan.
Dalam lingkungan alam dan lingkungan kita dalam menjalani kehidupan.
Kita juga akan berkenalan dengan Momo.

Merupakan singkatan dari motivasi dan mobilitas.
Sedangkan elang bondol merupakan simbol kekuatan.
Yang juga merupakan maskot kota Jakarta.
Asian Para Games 2018 diharapkan melanjutkan kesuksesan Asian Games.